Dikawal ketat aparat kepolisian bersenjata lengkap.
AA pelaku pembunuhan terhadap seorang wanita berinisial IWA.
Yang jasadnya ditemukan di sebuah kamar hotel di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Menjalani rekonstruksi pada Jumat siang.
Rekonstruksi diawali saat pelaku masuk ke dalam hotel untuk bertemu korban.
Saat itu, pelaku membuat janji melalui aplikasi percakapan dengan korban.
Yang berprofesi sebagai pekerja seks komersial.
Usai menyepakati tarif kencan, pelaku kemudian masuk ke dalam kamar.
Dalam reka adegan tersebut, nampak pelaku mencekik leher hingga membekap korban.
Dengan menggunakan bantal.
Setelah memastikan korban tewas, pelaku langsung melarikan diri.
Dengan menggasak dua unit telepon genggam serta uang senilai Rp600.000 milik korban.
Kanit Reskrim Polsek Metro Menteng AKP Paksi Eka Sarutra mengungkapkan.
Sedikitnya 42 adegan dilakukan dalam proses rekonstruksi.
Untuk melengkapi berkas perkara.
Membawa pelaku melakukan rekonstruksi dengan tujuan.
Agar ada kesesuaian.
Dengan keterangan yang diambil oleh pelaku.
Yang diceritakan oleh pelaku, mulai dari dia masuk TKP hotel.
Sampai dengan dia keluar hotel kembali.
Yang mana rekonstruksi ini juga merupakan alur lanjutan dari proses penyidikan kami.
Yang mana di dalamnya kita berikan hak-hak dari pelaku.
Apakah selama dalam pemberkasan sesuai dengan fakta yang ada di lapangan.
Pelaku terancam pasal 338 Junto 340 tentang pembunuhan berencana.
Dengan ancaman pidana maksimal seumur hidup.
Rizky Tiaryahya, Jakarta.